Hujan deras yang mengguyur di sejumlah wilayah membuat permukiman warga di Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur terendam banjir.
Ketinggian air bervariasi mulai dari 50 hingga 1 meter.
Beberapa warga mulai membawa barang bawaan untuk mengungsi, sedangkan sebagian warga lainnya masih bertahan di lantai dua rumah mereka.
Selain tingginya intensitas hujan, banjir juga disebabkan oleh meluapnya aliran Kali Sunter yang melintas di permukiman warga.
Di Depok, Jawa Barat, banjir setinggi 30 hingga 50 cm terjadi di ruas Jalan Margonda Raya.
Tepatnya di depan Terminal Kota Depok dan lampu merah Juanda.
Sejumlah kendaraan memperlambat laju saat melintasi genangan air.
Banjir juga melanda ruas jalan di dalam kampus Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat.
Terlihat sejumlah kendaraan terpaksa memutar arah lantaran genangan air yang cukup tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.